Ini aja, berhubung hari ini Valentine, kita mau kasih tips untuk Anda yang mau kasih coklat buat orang terkasih.
Atau bikin coklat untuk diri sendiri aja boleh banget diikutin ya kan.
Bikinnya sih gampang banget, nggak perlu oven, cuman butuh cinta dan juga niat.
Kita akan bikin coklat peanut butter pie atau pie coklat selai kacang di dalam cup.
Bahannya apa aja nih, Dan?
Bahannya gampang banget, bisa dicari di supermarket.
Yang paling pertama adalah kita pakai gula halus, ini mungkin ya sekitar 60 gram gitu kan.
Atau untuk Anda yang sedang diet ya, sekarang bolehlah diganti dengan yang lebih rendah kalori atau gula-gula stevia ya.
Pasti ada deh di supermarket yang lebih lengkap dicari bahannya.
Terus selanjutnya ada cream cheese, ya, ada selai kacang. Terus kita di sini ada whip topping nanti.
Yang kita pakai yang kocok sendiri ya, enggak yang pakai.
cream yang kita kocok sendiri ya
Yang dikocok sendiri, nggak pakai yang langsung kayak begini nih, tapi nanti kita butuh whipped cream untuk toppingnya juga. Whipped cream. Whipped cream juga.
Plus nih topping-toppingnya, ini isiannya ada biskuit, kemudian juga ada beberapa macam macam.
Ini enak banget dibuat sama Anda dan juga anak-anak ya.
Dan jangan lupa juga saus coklatnya.
Iya, ini penting banget nih.
Oke, kita masukin apa dulu nih?
Masukkan dulu yang pertama ada gula halus plus juga
Gula halus, kemudian cream cheese, karena kan kita mau bagi-bagi nih, jadi harus bikinnya banyak dong.
Iya, saya yakin banget deh pemirsa nih, apalagi kan kalau hari kasih sayang itu identiknya sama yang manis-manis ya.
Gue sendiri kan kayak wow, ada pengorbanannya Anda ya gitu.
Oke, itu Papa.
Nanti sambil kita masukkan peanut butter satu-satu supaya, karena cream cheese ini kan masih dalam bentuk yang balok banget.
Ya, harus agak-agak kita buyar-buyarkan dulu.
Setelah itu baru masuk si peanut butternya, karena peanut butter kan juga sama-sama liat ya.
Sementara cream cheese-nya juga harus tercampur rata tuh sama si cream cheese-nya.
Oke. Itu terus diaduk pemirsa.
Sambil nunggu diaduk-aduk, saya mau coba.
Ini aromanya udah enak banget loh ini.
Udah enak banget deh.
Aduh, sambil garuk-garuk aku lihat.
Selanjutnya kita sambil nunggu Alfian lagi aduk-aduk dulu adonannya, karena ini harus tercampur rata banget.
Setelah ini campur rata, baru nanti aku masukin whipped creamnya gitu.
Oke, sambil nunggu Alfian mencampur itu semua.
Saya akan kasih langkah selanjutnya nih pemirsa.
Yaitu memasukkan si biskuit ke dalam dasar ini dulu ya.
Paling nggak biskuitnya dulu deh.
Biskuitnya boleh apa aja, yang penting dihancurkan dulu.
Hancurnya boleh seperti ini, nggak terlalu halus atau boleh sampai bubuk banget juga nggak.
oke ini sudah tercampur rata nih kan
Campur rata. Nah, setelah itu baru deh diaduk menggunakan si whipped cream ini, Alfian.
Ini semuanya nih ya?
Semuanya aja, karena kan kita akan bikin beberapa nih.
Ini remah-remahan biskuitnya sambil Alfian itu aku lanjutin yang ini ya.
Ini kayaknya habis makan ini harus lari maraton deh kayaknya.
Kita masukkan dulu.
Berasa jadi ini ya.
Ini karena bikin sendiri pemirsa, jadi Anda bisa takar-takar sendiri pilihan biskuitnya mau kayak gimana supaya nggak terlalu manis ya kan.
Karena kan ada beberapa pilihan tuh.
Mau biskuit yang seperti apa, mau yang bagaimana.
Itu enak juga ya.
Ada yang.
Yang tawar kan juga ada tuh, supaya menyeimbangkan dengan rasa yang lainnya gitu. Gitu ya.
Nah, kalau sudah nanti kita akan topping.
Nah, kita selanjutnya setelah biskuit ini saya sudah masukkan dengan rata, campur sama coklat.
Fungsinya untuk apa?
Karena kan si biskuit ini kan garing ya, harus garing gitu kan, nggak boleh sampai melempem.
Nah, si coklat ini bisa mempertahankan tingkat kerenyahan si biskuit gitu.
Plus bisa menyatukan biskuit-biskuit yang tadinya ini kan sedang terpecah belah ya.
Hancur lebur nih.
Seperti yang Haji.
Hancur lebur tuh.
Seperti yang lagi jomblo nih hatinya.
Jadi kalau ini kan ada satu filosofinya ya. Ini kita semua boleh berbeda-beda tapi kita bisa menyatu loh dalam satu ikatan yang
Terus baru kita masukkan ininya ya.
Kita masukkan si krimnya tadi tuh yang sudah kita aduk-aduk dan juga campur bersama dengan selai kacang.
Boleh dicampur dengan selai rasa yang lain ya, tapi tentu aja Anda harus padu

Kadang kan nggak semua rasa itu cocok ya gitu.
Coklat tuh sama stroberi oke lah, cocok.
Atau kalau serikaya coba deh Anda pikirkan lagi ya untuk rasanya bagaimana, campurannya oke.
Atau kayak tadi mungkin dicampur dengan biskuit yang rasa kelapa gitu kan, oke juga. Oh iya.
Cukup lah ya.
Nah, karena kita masih punya ini bagian ini.
Aku kalau misalnya udah.
Kita campurkan si
Tinggal dikasih sprinkle-nya deh.
Boleh Anda pilih sendiri.
Mau dipakai sprinkle buah juga oke ya.
Topping buah ya.
Lebih sehat kan?
Wow, kayaknya masih kurang nih. Oke.
Wow. Kalau deket-deket sama aku sih.
Jangan terlalu banyak karena aku udah manis.
Ini sebenarnya paling enak.
Kalau dimasukin kulkas dulu. Iya.
Nggak sabar sih ya tepatnya ya.
Jadi kita bisa langsung cobain aja.
Tinggal Anda langsung berikan.
Ke orang terkasih. Karena misalnya
Anda punya banyak waktu ya.
Mau ketemuan nanti sore langsung deh buat sekarang.
Ini enak banget.
Manis ya, karena mungkin tadi kita pakai selai kacang, pemirsa.
Ih, kalau dimasukin kulkas lebih enak lagi ya.
Bahaya bisa keterusan.
Dan bisa menyenangkan pasangan Anda di hari Valentine ini.
Bikin kejutan buat pasangan Anda.
Iya, yang biasanya kayak.
Tumben kamu ke dapur.
Tenang, aku punya satu hidangan yang enak.
Pastinya untuk kamu dan muda ternyata ya.
Nggak perlu pakai oven.